Usai terjadinya siklon tropis Roja, kini Indonesia mendapatkan ancaman siklon Odette sehingga berdampak pada cuaca buruk di sejumlah wilayah di tanah air.
Lalu seperti apa ancamannya dan bagaimana cara untuk mengantisipasinya?
Sudah bergabung bersama kami Dwi Korita Karnawati, Kepala Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Halo, selamat sore Bu Korita.
Selamat sore, Mbak. Selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam Ibu. Ibu bisa dijelaskan kepada kami apa siklon Odette itu dan kemudian bagaimana dampaknya di berbagai wilayah di tanah air?
Jadi sebetulnya siklon Odette waktu itu diawali dengan munculnya bibit siklon bersamaan dengan bibit siklon yang akhirnya menjadi siklon tropis Seroja.
Bibit siklon yang akan menjadi Seroja terjadi di selatan Nusa Tenggara Timur.
Dan waktu itu bibit siklon yang akan menjadi siklon tropis Odette ada pada posisi di selatan Jawa Barat.
Akhirnya berkembang ya, yang lebih matang menjadi siklon lebih dahulu adalah siklon Seroja pada tanggal 5 April di wilayah perairan Indonesia.
Calon Odette masih berupa bibit siklon dan berkembang menjauhi wilayah Indonesia.
Dan setelah masuk di wilayah Australia, jadi berkembangnya menjauhi ke arah selatan, ya, menuju ke sebelah barat Australia.
Dan setelah itu berkembang menjadi siklon Odette dan pengaruhnya lebih banyak ke Australia.
Ke wilayah Indonesia terjadi pengaruh yang tidak langsung.
Karena sistem siklon Odette ini sangat besar ya.
Dengan kekuatan ini, putaran pusarannya itu sampai 100 km per jam.
Dan dampak tidak langsung ke wilayah Indonesia itu berupa gelombang tinggi.
Yang dapat mencapai 4 hingga 6 meter.
Terutama perairan di Samudra Hindia Barat Lampung, Samudra Hindia Selatan Banten, dan Bali.
Itu yang mencapai 4 hingga 6 meter.
Nah, gelombang yang mencapai 2,5 hingga 4 meter ini berpeluang terjadi di perairan barat Kepulauan Mentawai, Pulau Enggano hingga Bengkulu.
Kemudian juga perairan barat Lampung, Samudra Hindia Barat, Kepulauan Mentawai hingga Lampung.
Kemudian Selat Sunda bagian barat dan selatan, serta perairan selatan Banten hingga Sumbawa.
Jadi memanjang Banten hingga Sumbawa.
Berarti di sebelah selatan melewati Jawa, ya, Bali, Nusa Tenggara.
Masuk juga perlu diwaspadai di Selat Bali, Selat Lombok, Selat Alas, bagian selatan, serta Samudra Hindia Selatan, NTB dan NTT.
Itu terutama dampak.
Tidak langsung secara spesifik untuk siklon tropis yang saat ini sudah berkembang di Australia. Demikian.
Jadi artinya yang diwaspadai adalah di garis garis pantai atau di perairan yang tadi Ibu sebutkan ya?
Di wilayah selatan Indonesia.
Ibu Korita, sebenarnya kami sebagai orang awam juga.
Bertanya-tanya, mengapa di Indonesia sering sekali terjadi siklon seperti ini?
Sebetulnya wilayah Indonesia yang berada di zona khatulistiwa.
Terutama di zona ekuator.
Itu lebih dipengaruhi oleh gaya Coriolis.
Yaitu gaya yang terbentuk ini akibat rotasi bumi.
Karena ekuator itu jari-jarinya yang paling panjang.
Sehingga lingkaran bumi pada ekuator itu jaraknya yang paling panjang.
Padahal berputarnya bumi, berotasinya itu sama-sama 24 jam.
Akhirnya zona ekuator ini merupakan zona dengan kecepatan tinggi saat terjadi rotasi.
Zona inilah yang seharusnya menghalangi terbentuknya siklon.
Karena apabila siklon itu terbentuk,
Akan dibuyarkan oleh gaya akibat rotasi bumi tadi atau gaya Coriolis.
Kalau semakin sering terjadi siklon di ekuator,
Ini berarti ada sesuatu yang sudah ada anomali harusnya.
Terbentuknya tidak terlalu dekat ke ekuator.
Jadi beda dengan zona subtropis.
Itu akan lebih sering mengalami siklon tersebut.
Ibu, kalau kita lihat.
Tadi ada dampak atau efek samping dari siklon Odette adalah adanya gelombang tinggi.
Bagaimana dengan kegiatan pesawat terbang?
Bagaimana dengan maskapai penerbangan yang terbang melintas di atas perairan?
Atau di atas wilayah Indonesia.
Apakah ada hal-hal khusus yang kemudian diperingatkan oleh BMKG terkait dengan hal ini?
Kalau untuk penerbangan.
Sebetulnya relatif kurang.
Karena ini banyak pengaruhnya ke perairan, lautan.
Dan selain itu,
Posisinya sudah semakin jauhi wilayah Indonesia.
Kita bicara soal lain, ini soal gempa di Jawa Timur.
Bagaimana dengan pantauan BMKG terkait dengan hal tersebut?
Susulan ini bisa saja terjadi, Ibu?
Jadi gempa susulan.
Ini sudah terjadi.
Kali gempa susulan.
Kekuatan gempa susulan.
Yang terbesar adalah 5,5.
Itu terjadi hari ini pukul.
Lebih 54 waktu Indonesia bagian Barat.
Sudah disusul lagi setelah itu.
Gempa susulan dengan kekuatan 3,4.
Jadi secara umum gempa-gempa susulan ini.
Kurang dari 5, antara 3 sampai 4.
Kecuali yang pukul 6 lebih 54 menit pagi tadi.
Dan diharapkan ini akan semakin stabil, melemah.
Baik, itu tadi update dan penjelasan.
Dari Ibu Korita.
Terkait dengan efek samping.
Siklon Odette dan.
Tadi ada update mengenai.
Gempa di Jawa Timur. Terima kasih Ibu sudah bergabung.
Bersama kami pada sore hari ini.